Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Yang mulia Ketua Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Suhartoyo.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Saldi Isra.
Yang mulia anggota Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Arief Hidayat.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Ibu Enny Nurbaningsih.
Yang Mulia Anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Daniel Yusmik Pancastaki.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Guntur Hamzah.
Yang Mulia Anggota Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Ridwan Mansyur.
Yang mulia anggota Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi Bapak Asrul Sani.
Yang mulia, para terhormat para pemohon, kuasa hukum, Bapak Ibu yang kami hormati.
Izinkan kami membawa slide, Pak Ketua.
Berkenaan dengan undangan Mahkamah Konstitusi.
Kepada kami untuk menyampaikan keterangan pada sidang perselisihan hasil pemilu.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Perkenankan kami menyampaikan penjelasan dengan pelaksanaan program perlindungan sosial.
Yang di dalamnya terdapat pelaksanaan bantuan sosial oleh pemerintahan Kabinet Indonesia Maju.
Di bawah pimpinan Bapak Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden Bapak Ma'ruf Amin tahun 2019.
Kalau slide-nya mohon ditayangkan.
Perlindungan sosial itu adalah program pemerintah.
Untuk melindungi masyarakat terhadap berbagai kerentanan yang merupakan pelaksanaan amanat konstitusi.
Pasal 34 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan peraturan perundang undangan yang terkait.
Perlinsos pada masa kritis ditujukan untuk menjaga daya beli masyarakat.
Terutama masyarakat miskin dan rentan.
Iya, ini bahannya masih di staf Bapak ini, masih di.
Sudah diserahkan Pak. Serahkan. Pak Ketua Majelis.
Sambil kita lanjut, Pak. Silakan. Ketua Majelis yang kami hormati.
Besaran perlinsos setiap tahun mengalami fluktuasi sejalan dengan perkembangan perekonomian.
Dan sejak tahun 2020 besaran perlindungan sosial berada di atas angka 440 triliun.
Anggaran Perlinsos tahun 2023 dengan pagu sebesar 476 triliun.
Sebesar Rp443,4 triliun.
Sedangkan anggaran tahun 2024 ditetapkan dengan pagu sebesar Rp496,8 triliun.
Sebagaimana yang ditetapkan dalam Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2023 tentang APBN tahun 2022.
Kenaikan anggaran perlinsos pada tahun 2022.
Utamanya disumbang oleh kenaikan anggaran.
Subsidi energi dan juga pergerakan nilai tukar rupiah.
Realisasi harga Indonesia Crude Price di tahun 2023 sebesar 78,43 dolar per barrel.
Sedangkan asumsi harga ICP Indonesia tahun 2024 sebesar 82 dolar per barrel.
Dan nilai tukar rupiah juga mengalami kenaikan.
Rata-rata 15.230.
Menjadi rata-rata 15.664 di tahun 2020.
Kenaikan harga dan nilai tukar ini berimplikasi pada kenaikan subsidi energi di tahun 2022.
Juga terjadi kenaikan volume BBM dari 16,5 juta kiloliter menjadi 19.
Perlindungan sosial yang terbesar berupa subsidi BBM, listrik, LPG, pupuk, PSO, kredit program.
Dengan share 58,3% pada tahun 2024 dan 55,9% tahun 2024 yang mengalami kenaikan.
Jadi kenaikan BBM itu salah satu komponen utama yang mulia.
Berbagai negara termasuk Indonesia mengalami dampak terjadinya El Nino.
Di mana beberapa tempat produksi pangan, terutama beras, mengalami gangguan.
Baik yang tidak bisa melakukan penanaman dan memundurkan jadwal.
Dan hal ini membuat pasukan pangan seperti beras mengalami gangguan.
Yang tentunya sangat mengganggu kepada dan.
Berdampak signifikan terhadap masyarakat miskin.
Oleh karena itu beberapa negara melakukan bantuan sosial.
Antara lain Singapura memberikan 800 dolar per orang.
Untuk mengatasi kenaikan biaya hidup dengan anggaran sebesar 13 triliun.
Dan ini juga dilakukan di bulan September.
India memberikan bantuan baik itu seril maupun minyak.
Dengan anggaran sebesar 2.200 triliun.
Dan ini juga dilakukan antara bulan September sampai dengan November tahun lalu.
Selain bantuan sosial, bantuan beberapa negara.
Malaysia juga memberikan bantuan keluarga untuk 8,7 juta keluarga.
Atau 25,4% penduduk dengan anggaran setara dengan 25 triliun.
Periode Januari sampai Desember 2022.
2024 sampai dengan September.
Filipina memberikan bantuan tunai untuk 2,3 juta petani.
Ini juga akibat El Nino setara dengan 3,47 triliun pada bulan September 2022.
Bantuan pangan di India itu 800 juta 372 triliun.
Dan subsidi pupuk sebesar 25,5 miliar di tahun bulan November.
Juga diberlakukan Januari 2025.
Singapura memberikan paket dukungan hidup untuk hampir separuh penduduk, 2,5 juta.
Mulai September 2024, Amerika Serikat memberikan bantuan dalam bentuk food stamp.
Untuk 41 juta orang atau 21,6 juta rumah tangga.
Dengan paket bantuan inflasi yang setara dengan 17 juta.
Dan juga perlindungan dampak perubahan iklim ekstrim dengan.
Nilai setara 835 triliun. Nah, bantuan sosial di Indonesia.
ini juga diberlakukan januari dua ribu dua puluh empat
ini juga diberlakukan januari dua ribu dua puluh empat
Singapura 41,7, dan India 55,6, dan Amerika 12,1%. Nah, pelaksanaan Perlinsos melalui bantuan sosial antara lain.
Lain program pemerintah yang terdiri dari pertama, bantuan sosial.
Reguler, yang ke B adalah perlinsos lainnya, dan C pada kondisi.
Tertentu yang termasuk dalam bantuan.
Sosial reguler adalah PKH, tadi sudah disampaikan.
ini juga diberlakukan januari dua ribu dua puluh empat
ini juga diberlakukan januari dua ribu dua puluh empat
Miskin dan rentan yang terdaftar di dalam data program penanganan fakir miskin.
Diolah oleh Pusat Data dan Informasi Kesejahteraan.
Landasannya adalah Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Sosial.
ini juga diberlakukan januari dua ribu dua puluh empat
Kesehatan Sosial dan Peraturan Menteri Sosial Nomor 1 Tahun 2018 tentang program.
Keluarga Harapan. Kartu sembako merupakan bantuan sosial pangan yang disalurkan secara non tunai.

covid sembilan belas beberapa perlinsos antara lain bansos sembako ppkm bantuan subsidi upah
sesuai dengan permenaker no empat belas tahun dua ribu dua puluh tentang pemberian bantuan pemerintah berupa
Ini adalah bantuan iuran kesehatan diberikan.
Kepada fakir miskin dan orang tidak mampu yang dibayarkan pemerintah kepada BPJS Kesehatan. Landasan hukum Undang-Undang 40 tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Nasional.
dua ribu dua puluh dua dan perubahan apbn tahun dua ribu dua puluh dua dan kebijakan ini sebagai kompensasi peharga pertalaian

pada saat terjadi resiko global dua ribu dua puluh tiga dan dua ribu dua puluh empat pemerintah mengeluarkan kebijakan blt el nino
Harga pangan yang ditargetkan terrealisasi.
Di semester 1 2024, ini berdasarkan Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2023 tentang APBN di pasal
Nah, untuk mengoptimalkan manfaat pada penerima bantuan sosial dan efisiensi biaya penyaluran.
Bantuan sosial biasanya dibagikan beberapa periode sekaligus atau dirapel dalam satu kali penyaluran.
Sebagai contoh, bantuan sosial reguler seperti PKH disalurkan per 3 bulan, 1 tahun 4 kali penyaluran.
Kartu sembako penyaluran per 2 bulan, 1 tahun 6 kali penyaluran.
BLT BBM sekaligus untuk 4 bulan, seperti tadi kami sampaikan.
Yang Mulia Majelis Ketua Majelis Hakim dan anggota Majelis Hakim.
Dan beberapa pusat iklim dunia memprediksi El Nino terus bertahan hingga periode Desember 2022.
Bahkan Januari Februari dua ribu dua puluh.
Nah, ini berdampak kepada penurunan produksi beras.
Kita lihat produksi beras sampai dengan mulai bulan Juli hingga Februari.
Produksi beras kita turun sebesar
88 juta ton.
Pada saat yang bersamaan terjadi kenaikan harga beras dunia.
Di mana harga beras Thailand itu mencapai 624 dolar per ton atau naik.
Beras Vietnam 614 dolar per ton itu naiknya 49.
Kenaikan itu juga diikuti dengan larangan ekspor beras 6 negara.
Di tahun 2023, India, Bangladesh, Rusia, UAE, Myanmar, dan Uganda melarang ekspor beras.
Dan juga tiga negara dilanjutkan di tahun 2024, India, Bangladesh, dan Rusia.
El Nino berdampak juga terhadap peningkatan harga pangan, terutama beras.
Kita lihat dari data bahwa volatile food terus meningkat di bulan Juli.
Yang tercatat sebesar sepuluh.
Beras mengkontribusi kepada inflasi di bulan Maret saja
Jadi pada periode El Nino tersebut produksi padi menurun.
Harga beras internasional meningkat dan inflasi meningkat.
Nah, itulah salah satu pertimbangan ada bansos terkait dengan El Nino.
Dan juga bantuan pangan.
Dari berbagai latar di atas, maka dibutuhkan bantuan sosial untuk menjaga daya beli masyarakat.
Dan ini adalah amanat konstitusi pasal 34 Undang-Undang Dasar 1945.
Di mana bansos untuk mengisi dan memitigasi peningkatan kemiskinan dan potensi perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Kita ketahui penduduk miskin sangat rentan terhadap kenaikan harga.
Khususnya terhadap kelompok makanan.
Dari desil 1 sampai 4 atau 40% penduduk, 25%-nya adalah untuk membeli bahan makanan pokok ataupun beras.
Secara nasional, komponen makanan terhadap garis kemiskinan adalah 74.
Hubungan konsumsi masyarakat terhadap pertumbuhan ekonomi sangat erat.
Kontribusinya terhadap PDB sebesar 53.
Sehingga apabila ada konsumsi rumah tangga melambat, maka pertumbuhan ekonomi pun akan terganggu.
Untuk melindungi masyarakat miskin dan rentan.
Pemerintah telah menerapkan strategi untuk menjaga ketersediaan pasokan pangan.
Dan daya beli masyarakat dengan program bantuan pangan dan bantuan langsung tunai.
Untuk pelaksanaan bantuan pangan dilakukan oleh Badan Pangan.
Pada tahun 2023, pemerintah meluncurkan bantuan pangan berupa 10 kilo beras menyasar kepada 21,3 juta KPM penerima PKH atau sembako.
Berdasarkan DTKS dengan realisasi anggaran sebesar 18,1 triliun dan penyelenggaraan program ini adalah Bapanas.

dan peraturan presiden no enam puluh enam tahun dua ribu dua puluh satu tentang badan pangan nasional
Untuk di tahun 2024, pemerintah melaksanakan program bantuan pangan berupa beras 10 kg.
Menyasar 22 juta KTM dengan data P3KE seperti tadi disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Dengan alokasi anggaran 17,4 triliun. Selain itu juga BLT.
Majelis Mahkamah Konstitusi, kami ingin menegaskan beberapa hal. Yang pertama, program perlindungan sosial adalah upaya
setelah itu juga blt el nino dengan dua ratus ribu per bulan dengan delapan belas delapan juta kpm
Perlindungan sosial terus berjalan dan dilaksanakan secara reguler. Untuk menghadapi berbagai kerentanan, tekanan ekonomi, pemerintah memberikan perlindungan sosial.

Menyebabkan kenaikan harga pangan ini dapat mengganggu penghidupan masyarakat yang miskin maupun rentan.